Tangis keluarga menyambut kedatangan jenazah Iqbal, korban ledakan depo.
Pertamina Plumpang di rumah duka di Jalan Kampung Mangga Koja, Jakarta Utara, Kamis siang.
Jasad Iqbal sebelumnya disebut hilang. Namun setelah dicari, jenazah anak laki-laki berusia
Tahun ini berada di Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta Timur. Sebelum ledakan
Pada Jumat malam, Iqbal bersama nenek dan saudaranya sempat menyelamatkan diri berboncengan.
Sepeda motor. Naas, kendaraan yang ditumpangi jatuh disusul ledakan dan sambaran api. Selain
Iqbal, dua orang lain meninggal dunia, sementara empat orang lain masih
Dirawat di Rumah Sakit Pusat Pertamina akibat luka bakar. Korban lainnya.

Korban lainnya yang ibu saya yang kemarin juga ponakan saya.
Satu itu mereka tuh dalam satu motor gitu menyelamatkan diri dari.
Sakit yang Iqbal ini sampai sekarang ini baru.
Baru teridentifikasi. Kepergian anak ketiga dari enam bersaudara ini membuat sang ibu Desiana
Sangat terpukul. Iqbal sebenarnya tinggal di Kota Batu, Kabupaten Bogor, namun saat kejadian ia sedang
Mengunjungi rumah neneknya. Ada firasat ya, Bu? Ada. Kayak gitu, apa, pokoknya gelisah, apa jatuh. Ya itu terakhir.
Sebelum malamnya kejadian itu, malam sebelumnya tuh ya, kayak ada suara tabung gas meledak.
Cuman pas dicari-cari di luar nggak ada, gitu doang. Pas lihat berita besoknya itu ada kejadian kayak gini.
Di RS Polri Kramat Jati, total 15 jenazah dan satu kantong bagian tubuh seluruhnya berhasil.
Diidentifikasi. Diketahui akibat ledakan dan kebakaran depo Pertamina Pelumpang,
Merenggut nyawa sedikitnya 20 orang. Tim Liputan CNN Indonesia.